Aku boleh tidur di sini nggak?
Boleh banget, Dina, malah aku seneng banget.
Ini anak kandung tante.
Yang hilang 18 tahun yang lalu.
Ternyata selama ini dia tinggal di panti. Jadi.
Aku gak nyangka sama sekali.
Terus, mah?
Anak mama juga?
Anak selingkuhan dong berarti ya?
Kok gue gak pernah tahu kok misalnya lo pernah tinggal di panti?
Kok gue gak pernah tahu kok misalnya lo pernah tinggal di panti?
Aku emang pernah diadopsi, tapi belum sempat cerita aja sama kamu.
Meka, kamu sekarang boleh milikin hatinya Rindi.
Tapi ingat, suatu saat nanti Randy akan balik lagi sama aku.
Ya udah, mendingan kau pulang aja ya.
Ya udah kalau misalnya gitu, aku pamit ya.
Nanti aku pamit ya.
Yaudah Tante, aku mau masuk kamar.
Mama mau ke dalam? Yuk.
Kamu balik.
Taksinya. Lo tenang aja, supirnya pengertian. Dia ngasih.
Ih, enggak, pokoknya balikin nggak.
Nih sekarang juga. Ya udah.
Lo. Ih, kamu tuh nyebelin.
Banget sih. Weh, udah nggak? Gua lagi.
Dur. Gila lo mau masuk.
Aduh, kamu tuh mau ngapain lagi sih?
Kan gue mau nganterin elu.
Ini kan rumah aku udah nyampe di rumah.
Jadi kamu ngapain nganterin aku lagi?
Kamu tuh aneh banget sih jadi orang.
Mas, sudah selesai kan?
Bang, nih kunci mobilnya.
Amin. Mas juga ya.
Nih bang, sebagai tanda terima kasih gue sama abang.
Ini buat abang cukup kan?
Kalau gitu saya permisi dulu, Mas.
Ih, kamu tuh nyebelin banget sih.
Kalau orang yang kenal sama gue, katanya gue ngangenin, ya kan?
Tuh kan, malu kan?
Lo boleh tutup pintu ini sekarang.
Lo akan selalu buka pintu ini khusus buat gue.
jangan tidur saat
Kayaknya mama udah gak peduli lagi sama aku.
Semenjak ada Kayla.
Mama lebih dekat sama dia.
Kamu beruntung, Kayla.
Mama belum bisa mencintai aku.
Seperti anaknya sendiri.
Aku boleh masuk nggak?
Boleh tidur di sini nggak?
Kalau kamu bolehin.
Boleh banget, Dina.
Malah aku seneng banget.
Makasih banyak ya, Meka.
Aku selama ini udah kelewatan banget sama kamu.
Ini semua karena.
Karena musibah yang datang itu terlalu bertubi-tubi.
Aku gak kuat, Meka.
Aku gak kuat.
Kamu pasti bisa kok.
Kalau kamu butuh tempat untuk cerita.
Aku siap dengarnya.
Kan kamu pernah bilang.
Kalau kita ini saudara.
kalian ya sabar
Tin, handphone kamu bunyi.
Ada apa ya?
Tumben banget soalnya kamu nelfon aku malam-malam kayak begini.
Kamu gimana sekarang?
Baik-baik aja kan?
Sekarang kamu udah lebih tenang kan?
Aku udah gak apa-apa kok, Bim.
Ini semua kan berkat kamu.
Kamu udah mau ngehibur aku.
Yaudah, ini kan udah malam.
Sekarang kamu tidur ya.
Pintu kamar mama kok nggak dikunci ya?
Sejak hari ini, hidupku tak sama lagi.
Tak tersisa lagi harapan.
Dalam hidupku, aku benar-benar luluh lantak.
Sejak hari ini juga.
Aku berjanji akan membalas dendam.
Aku akan bayar semua luka hati ini.
Apakah ini ada hubungannya dengan
Meka.